Indonesia berhasil memegang amanah keketuaan ASEAN dengan bukti mampu menyelenggarakan.
Konferensi tingkat tinggi ke-42 ASEAN dengan aman, lancar, dan sukses di Labuan Bajo.
Diplomasi yang dijalankan Presiden Joko Widodo mampu menyatukan para pemimpin negara ASEAN.
Untuk bekerja sama lebih erat dan membawa ASEAN menjadi pusat pertumbuhan dunia.
Di sela-sela rangkaian perhelatan KTT ke-42 ASEAN, Joko Widodo mengajak kepala negara ASEAN.
Menikmati keindahan Labuan Bajo dan matahari tenggelam di atas kapal pinisi.
Adapun salah satu tujuan Jokowi mengajak para kepala negara ASEAN ini.
Adalah lebih menciptakan kehangatan kekeluargaan karena ASEAN merupakan satu keluarga.
Salah satu capaian penting KTT ASEAN Labuan Bajo adalah Deklarasi Perlindungan Pekerja Migran.
Capaian ini dinilai strategis karena masalah pekerja migran menyangkut langsung pada kepentingan kesejahteraan rakyat.
Adapun beberapa kesimpulan penting dari KTT ini adalah yang pertama, hal yang menyentuh kepentingan rakyat menjadi perhatian penting para leaders.
Termasuk perlindungan pekerja migran dan korban perdagangan manusia.
Dan saya mengajak negara negara ASEAN untuk menindak tegas pelaku-pelaku utamanya.
Dalam deklarasi itu disebutkan, perlindungan terhadap pekerja migran adalah bagian tak terpisahkan dari hak asasi manusia.
Dan hal mendasar dari prinsip kemerdekaan. Seperti yang tercantum dalam Deklarasi Hak Asasi Manusia ASEAN.
ketua asean ketua perintah perintah perintah
Indonesia baru saja berhasil menyelenggarakan KTT ASEAN ke-42 di Labuan Bajo, Nusa Tenggara Timur.
Tentu saja ini merupakan momen yang sangat penting bagi Indonesia untuk menunjukkan perannya.
Dan juga keberhasilannya menjadi ketua ASEAN.
Nah, menurut saya ini juga sangat-sangat penting karena ini merupakan momen bagi Indonesia.
Untuk juga menciptakan perdamaian dan juga menjadi bagian dari solusi untuk mencapai.
Dan menyelesaikan konflik yang banyak sekali terjadi di wilayah Asia Tenggara.
Nah, bagaimana perjalanan KTT ASEAN ke-42 kali ini?
Saya sudah bergabung bersama Menteri Luar Negeri kita, Retno Marsudi.
Yang tentu saja merupakan orang yang paling sibuk ya dalam penyelenggaraan ini.
Dan juga kesuksesan dari KTT ASEAN ke-42 ini.
Terima kasih, apa kabar?
Baik, dan semoga sehat selalu juga.
Kelihatannya akhir-akhir ini Bu Retno ini sangat-sangat sibuk ya dalam tingkat internasional.
Kita sudah berhasil menjadi presidensi G20 dan ini merupakan sukses yang bisa menurut saya itu historis.
Catatan yang sangat baik bagi peran Indonesia di kancah internasional.
KTT ASEAN ke-42 tentu saja tidak kalah penting, walaupun ini merupakan lebih kecil lah.
Karena merupakan fokusnya lebih ke wilayah Asia Tenggara.
Tapi saya melihat ini dampaknya kan juga sangat penting di kancah internasional.
Di Labuan Bajo bagaimana?
Apa kesannya kepala negara datang ke Labuan Bajo?
Saya lihat dinner ada di atas pinisi, melihat sunset. Bagaimana secara keseluruhan?
Um,
Kita belum bicara mengenai substansi ya.
Impresi dulu, karena ini makanya Indonesia ini we're the best at making good parties.
Jadi kita kan biasanya KTT KTT itu diselenggarakan di Jakarta atau di Bali.
Jadi mungkin orang sudah biasa, tetapi tiba-tiba kita melakukan KTT di Labuan Bajo.
Karena kita tahu bahwa pesona Indonesia itu sebenarnya banyak sekali.
Nah, memang kalau dari sisi logistik kerja kerasnya luar biasa.
Kerja kerasnya luar biasa sehingga Labuan Bajo dapat atau siap menjadi tuan rumah bagi penyelenggaraan KTT.
Walaupun hanya 12 pihak ya.
Jadi kan kalau ASEAN sekarang dengan Timor Leste menjadi 11 plus ASEAN Sekretariat.
Tetapi kan timnya juga cukup banyak, medianya cukup banyak.
Sehingga dari keseluruhan itu yang berpartisipasi atau yang datang ke Labuan Bajo jumlahnya banyak sekali.
Dan itu tentunya harus di-adjust semua persiapan logistiknya.
Tetapi akhirnya kita siap, kita bisa menyelenggarakan dan impresinya mereka kaget dengan oh ya indah dan sebagainya.
Sangat indah apalagi Labuan.
Sangat indah, sangat indah.
Apalagi delegasi youth, oh tadi saya lupa, ada delegasi-delegasi untuk interface.
Jadi ada parlemen, ada kalangan bisnis, ada youth,
Ada anggota dari High Level Task Force.
Jadi memang banyak sekali delegasinya pada akhirnya kalau kita total.
Nah, delegasi youth dibawa ke beberapa pulau di sekitarnya.
Dan tentunya mereka wow.
Terus kemudian para kepala negara diundang oleh Bapak Presiden dengan spouses mereka masing-masing.
Untuk melihat sunset di kapal pinisi.
Tetapi ide dari Pinisi dan Sunset itu tidak hanya bahwa.
Naik kapal lihat sunset.
Tapi presiden itu ingin menciptakan suasana yang lebih rileks sehingga bisa bonding.
Bisa bonding, persatuan di antara para leaders itu semakin kuat.
Karena Bapak Presiden mengatakan kita ini ngadepin tantangan yang sangat besar.
Kalau tidak ada bonding di antara para leaders.
Tidak ada rasa bahwa kita ini adalah one family.
Maka bagaimana ASEAN bisa menghadapi tantangan.
Tantangan ke depan yang jauh lebih kuat.
Karena kan banyak sekali kalimat yang mengatakan kesatuan ASEAN itu sangat penting.
Agar ASEAN dapat menjaga sentralitasnya.
Nah, di sinilah pesan kuat Bapak Presiden.
Mari kita berlayar menuju satu tujuan bersama.
Ini jadi signifikan dan sambil menikmati matahari terbenam.
Ini sebenarnya ide siapa sih?
Siapa yang menyusun rundown?
Karena kalau saya lihat ini dalam kita menyelenggarakan sesuatu.
Indonesia itu pasti ada hal hal yang menariknya yang bisa menjadi foto op yang bagus.
Bapak Presiden itu orang yang sangat detail ya.
Detail dan selalu berpikir di luar box kebiasaan.
Jadi apa pinisi.
Pinisi itu kan kebanggaan kita.
Sudah ada di sana.
Tetapi waktu itu Bapak berpikir oke, kita retreat di Pinisi.
Saya kan bagian menghitung semua keperluan logistiknya.
Kalau kita di Pinisi, saya agak ragu.
Karena pada saat retreat kita juga harus menyediakan interpretation system.
Bawa sistemnya ke kapal.
Terus kemudian itu akan apa namanya ribet banget.
Ribet dan dia harus kedap.
Dia harus ini.
Kemudian jaringan wifi-nya juga harus kuat.
Sehingga setelah kita hitung semua, saya sampaikan ke Bapak Presiden.
Tampaknya kalau retreat di kapal agak susah deh.
Dari segi logistik, apa namanya, kelengkapan teknisnya juga.
Jadi kan kita nggak mau ya pertemuan kemudian terganggu dengan alasan-alasan teknis.
Nah, maka kemudian itu pun juga udah last minute sekali.
Bapak Presiden mengatakan kenapa kita tidak mencoba untuk memperkuat kesatuan ASEAN di kapal dalam acara sosial bersama dengan spouses.
Jadi sebenarnya acaranya simple.
Bajunya juga baju yang apa namanya casual, sangat casual.
Kemudian di kapal itu sendiri praktis tidak dihidangkan apa-apa.
Ada air kelapa, ada juices.
Kemudian ada makanan kecil, ada lemper.
Saya lihat ada lemper.
Tapi praktis beliau-beliau ini cuma minum ya.
Jadi cuman asik untuk ngobrol bersama, melihat.
Kebetulan ada pelangi.
Kemudian pas sunset itu pas kelihatan, setelah itu redup dan hujan.
Jadi sempat waktu kembali itu sempat hujan.
Wah, luar biasa.
Apa kata kata yang terdengar dari kepala negara yang datang ini?
Karena kan ini baru pertama kalinya ya diadakan kegiatan seperti ini.
Dan beliau-beliau itu menikmati.
Menikmati sekali keindahannya.
Jadi tidak hanya di sunsetnya di kapalnya.
Tetapi even di lobby, di holding.
Biasanya itu kan kalau kepala negara ada KTT, holdingnya itu ya di dalam ruangan, ya kan.
Nah, ini dibuat holding duduk di tepi air.
Jadi benar-benar sesuatu yang luar biasa.
Benar-benar it's a summit to remember ya. Hanya.
Only Indonesia can do this.
Biasanya kalau di negara-negara lain itu di ruangan yang pokoknya formal atau sama sekali tidak.
Tidak menarik.
Di sini banyak ceritanya.
Tapi pasti perjalanan ke sana.
Dan saya tahu Bu Retno kan paling sibuk ini.
Apa kira-kira yang mungkin kekhawatiran, mungkin apakah mereka semua bisa datang, bisa hadir?
Dan juga dari segi logistik tentu saja, pengamanan.
Dan ada yang something yang sempat wah.
Kalau tingkat kehadiran saya kira kita memiliki tradisi bahwa kalau KTT ya semua.
Kecuali memang karena alasan tertentu misalnya Thailand ya.
Thailand kan karena sebentar lagi mau pemilu.
Jadi kita semuanya paham.
Kalau Myanmar kan karena ada situasi tertentu dan ada keputusan leaders yang memang untuk KTT tidak pada political level yang merepresentasikan Myanmar.
Tetapi kehadiran itu bisa dipastikan pasti akan hadir semua.
Nah, yang kita agak
Deg-degan pada saat itu adalah mengenai jumlah kamar hotel.
Cuma kamar hotel kita sudah hitung.
Jadi menariknya adalah orang mungkin berpikir bahwa menteri luar negeri itu urusannya hanya substansi.
Negosiasi, kemudian drafting, kemudian menyusun pidato presiden dan lain-lain.
Di kita, karena Bapak Presiden itu detail sekali.
Maka mau tidak mau kita juga harus lebih detail dari beliau.
Jadi saya itu kan datang berapa hari, tanggal 6 itu saya sudah tiba di sana.
Yang saya lakukan tanggal 6 bersama dengan timnya dari Pak Mensesneg itu adalah menyisir semua kota itu untuk membetulkan banner. Can you imagine?
Bannernya ada yang kebalik, ada yang jatuh, ada yang ini.
Jadi saya itu betul-betul menyisir seluruh pulau itu hanya untuk membetulkan banner.
Karena bannernya itu ada yang kebalik.
Mobil ke sana, bannernya ngadep sana.
Jadi kan nggak kelihatan.
Jadi kemudian dibalik-balik semua.
Ini nggak bisa didelegasikan kepada.
Pada akhirnya memang tim yang jalan.
Tetapi kita Kita detail. Harus sedetail itu ya.
Jadi mengenai kamar, kita tuh hitung-hitungan di rapat kabinet tuh hitung-hitungan.
Pertama, kekurangan kamar itu berapa coba?
Aduh, kita langsung putar pikir gimana nih.
Caranya ya.
Nah, makanya akhirnya.
Kemudian kita juga siapkan penginapan apung kapal Sinabung.
Kapal Sinabung kita sediakan dan utamanya itu adalah untuk menampung panitia nasional.
Termasuk pengamanan dan sebagainya.
Sehingga praktis kamar-kamar hotel yang ada itu kita siapkan untuk delegasi dari luar yang alhamdulillah akhirnya semuanya tertampung dengan baik.
Jadi tantangan logistik memang sangat luar biasa.
Tetapi sekali lagi teamwork ya.
Belajar dari G20 itu kalau teamwork kita nggak kuat, nggak mungkin.
Ya, dan sekarang kita lihat juga always pushing the barrier ya.
Kalau Bali kan biasa kan, cukup dari segi infrastruktur dan juga sudah terbiasa melakukan ini.
Tapi Labuan Bajo ini sesuatu yang baru dan mungkin ini bisa menjadi prototipe untuk bagaimana kita juga memajukan daerah-daerah lain.
Betul.
Jadi kita melihat Indo-Pasifik sebagai kawasan yang berpotensi.
Oleh karena itu yang dimajukan oleh Outlook.
ASEAN itu adalah kerjasama.
Bersama.
Ini adalah KTT ASEAN yang ke-42 dan setahu saya kan ada yang nanti pada bulan September ya.
Jadi untuk khusus yang ini, Bu Retno.
Saya lihat juga cukup banyak dokumen yang.
Dilahirkan ya, yang keluar pada akhir itu ada 11 kalau tidak salah.
Mungkin bisa secara keseluruhan tujuan dan dari segi substansinya apa yang persisnya sudah tercapai.
Dan apakah cukup puas mengingat ada konflik di Myanmar dan lain sebagainya berlangsung?
Dan apa penilaian dari Bu Retno sendiri sebagai penyelenggara?
Jadi kenapa ASEAN memiliki dua
KTT di dalam satu tahun.
KTT pertama dalam hal ini adalah KTT yang ke-42 di Labuan Bajo.
Itu ditujukan untuk memperkuat kekitaan.
Kerjasama di antara ASEAN.
Makanya di situ belum terlibat mitra bicara kita.
Negara mitra kita.
Nah, di KTT kedua biasanya dilakukan di bulan November.
Tetapi untuk tahun ini dilakukan September.
Karena dilakukan back to back dengan penyelenggaraan KTT G20.
India kan satu region dengan kita.
Kalau kita misalnya tetap di November, tidak mungkin para leaders itu datang dua kali ke region yang sama dalam satu tahun.
Jadi kita Jadi lebih karena itu ya, technicalities ya.
Jadi dari segi penentuan tanggal pun kita tuh harus ngomongnya tuh seluruh dunia.
Ada apa, ada ini, kamu punya apa dan sebagainya, kemudian dicocokkan.
Nah, balik lagi ke KTT 4.
Jadi ini adalah lebih kepada memperkuat kerjasama di antara kita.
Sehingga kita bisa dapat apa namanya, menghadapi tantangan masa depan.
Nah, di sini ada beberapa hal yang kita capai ya.
Jadi pertama adalah kita tahu bahwa sebuah organisasi atau asosiasi seperti ASEAN.
Dia akan stabil.
Apabila dia dapat apa namanya dapat atau memiliki visi long term.
Yang tentunya di tengah-tengah akan dilakukan, akan direview atau dilihat kembali.
Nah, di sinilah Indonesia mulai meletakkan dasar-dasar.
Bahwa kita perlu long term vision yang kuat di tahun sampai 2045.
Jadi kan ada post vision 2020.
Kemudian kita tarik
Tahun lagi menjadi Vision 20.
Nah, ini adalah Indonesia yang meletakkannya.
Jadi cikal bakal Vision 2045 lahir di Labuan Bajo. Labuan Bajo.
Ini penting juga 2045 Indonesia 100 tahun kita.
And then yang kedua, kita juga tahu bahwa tadi saya bicara mengenai kapasitas.
Kan tidak mungkin sebuah asosiasi akan terus akan sama.
Sementara tantangannya berubah.
Oleh karena itu kita harus berani melihat diri kita sendiri.
Apa sih yang kita harus bisa perbaiki?
Nah, oleh karena itu dari Labuan Bajo juga kita melihat.
Ada beberapa kapasitas yang memang harus kita tingkatkan.
Agar kita lebih kuat dari segi organisasi.
Misalnya memperkuat ASEAN Sekretariat.
Memperkuat peran para duta besar ASEAN untuk mengambil keputusan.
Kemudian memperkuat juga proses pengambilan keputusan secara cepat dan tepat.
Ini dari aspek asosiasinya.
Untuk menjadikan ASEAN fit menghadapi tantangan masa depan.
Terus di KTT ke-42 tentunya rakyat nih pengen sekali melihat buat gua apa sih.
Peningkatan kesejahteraan.
Karena kan selalu.
Seolah-olah KTT itu hanya bicara.
Nah, ini yang dari sejak kita G20 istilahnya membumikan.
Sekarang lagi marak perkara kejahatan perdagangan manusia.
Di situ kita address langsung.
Maka di situ ada dokumen yang khusus memperkuat kerjasama penanganan atau memberantas.
Manusia, khususnya online scam. Terus kemudian yang kedua, ada perlindungan terhadap pekerja.
Migran. Ada pelindungan terhadap pekerja kapal khusus. Ini betul-betul kepentingan rakyat yang
Betul-betul apa ya, sangat sangat kepentingan rakyat yang sangat mendasar. Terus ASEAN kalau
Kita lihat ASEAN, ASEAN itu banyak sekali negara, mungkin kecuali Singapura ya, yang basis ekonominya.
Itu dari desa, UMKM. Maka di situ kita bikin sebuah networking villages. Kemudian dari aspek kesehatan.
Kemudian dari aspek penggunaan local currency dalam transaksi. Jadi betul-betul kita address.
Apa yang sedang diperlukan.
Masyarakat saat ini dan kita juga.
Mempersiapkan keperluan-keperluan masa depan misalnya mengenai penggunaan local currency untuk transaksi.
Bisa lebih detail sedikit mengenai local currency ini apa artinya?
Ini kita akan memiliki currency yang bersama No, that's not.
That is not about ASEAN currency. Saya kira masih sangat jauh ya dari situ.
Tetapi at least ada kesepakatan, ini sebenarnya bidangnya Bu Menkeu dengan Pak Gubernur BI.
Intinya adalah kesepakatan untuk dalam transaksi itu kita bisa menggunakan.
Currency kita sendiri. Sehingga itu apa namanya, bisa menahan fluktuasi, Dari exchange rate. Ya, fluktuasi dari exchange rate.
Jadi intinya itu. Jadi all in all, kalau kita lihat, maka satu dari visi kita lahirkan, kita memiliki keberanian untuk mari kita maju lebih kuat, tetapi kita tidak lupa bread and butternya, yaitu menghadirkan hasil-hasil yang konkret kepada masyarakat.
nah tahun dua ribu dua puluh itu berapa
Ini sebagai tanggal yang sangat penting dan juga merupakan visi panjang yang dilahirkan di Labuan Bajo ini, persisnya ASEAN seperti apa nanti yang dibayangkan yang akan terjadi pada tahun 2045, Bu Retno?
Karena kita tahu selama ini mungkin ASEAN lebih ke, kalau kita bandingkan dengan asosiasi lain seperti Euro zone misalnya.
Ini lebih banyak ke aspek budayanya, aspek istilahnya.
More of a cultural and not so much of a political.
Ya, MTT. Apa? Seperti apa nanti bentuk yang kita mimpikan terhadap ASEAN ini?
Kalau make dua kata, sebenarnya ASEAN yang kuat. ASEAN yang dapat memerankan peran sentral.
Sekarang saja ASEAN dihadapkan, jadi saya ingin bicara dari Indo-Pasifik.
Everybody now talks about Indo-Pacific karena memang ada shifted atensi dan juga potensi tentunya kan.
Tidak mungkin akan menjadi atensi kalau tidak ada potensi. Start dari potensi bahwa Indo-Pasifik itu memiliki potensi yang besar sehingga nilai strategisnya menjadi naik sehingga jadi perhatian.
Nah, semua orang memiliki konsep Indo-Pasifik. Tetapi kebanyakan melihat Indo-Pasifik dari sisi security, aspek keamanannya.
Dan melihatnya dari sisi tidak inklusif, eksklusif.
Nah, melihat ini, dulu ada debat beberapa tahun yang lalu, Indonesia adalah yang pertama mengatakan.
Island. Padahal kalau kita lihat Indo-Pasifik, ASEAN itu ada di tengah-tengah.
Mosok sih semua negara punya konsep bagaimana melihat Indo-Pasifik, ASEAN yang ada di tengah-tengah nggak ngapa-ngapain.
Kita perlu negosiasi waktu itu kalau tidak salah 1,5 tahun to negotiate among us, among ASEAN members, dan akhirnya setuju.
Jadi kita sudah punya outlooknya.
Ya, jadi kita melihat Indo-Pasifik sebagai kawasan yang berpotensi, oleh karena itu yang dimajukan oleh outlooknya ASEAN itu adalah kerjasama.
Yang konkret dan inklusif. Of course, masalah security penting. Tetapi untuk negara-negara ASEAN, untuk negara-negara berkembang, kerjasama yang konkret, inklusif.
Itu yang lebih diperlukan. Karena apa? Kalau kita bekerja sama secara inklusif, maka mau tidak mau itu akan menurunkan tensi juga.
Jadi secara tidak langsung faktor keamanan itu akan teradres juga.
Jadi ini yang dikedepankan oleh ASEAN Outlook on the Indo-Pacific dan kita sudah memiliki empat prioritas kerjasama.
Dan yang terakhir adalah trade and investment.
Nah, sekarang di dalam keketuaan Indonesia, kita ingin konsep ini kembali lagi dibumikan.
Kita tidak mau terjebak dalam konsep for a concept on the paper only.
Talk only ya. Mungkin selama ini ASEAN dianggap tidak efektif.
Salah satu flagship Indonesia, keketuaan Indonesia adalah ASEAN Indo-Pacific Infrastructure Forum.
Dan ini sudah kita jual terus dan tanggapannya sangat bagus.
Terakhir saya jual ini pada saat Indonesia diundang, saya diundang sebagai salah satu pembicara kunci dalam EU Indo-Pacific Ministerial Forum di Stockholm.
Jadi setelah KTT langsung saya terbang ke Stockholm, less than a day, less than 24 hours.
Kemudian saya kembali ke.
Indonesia melalui Belanda.
Jadi kelihatan sekali bahwa kita bukan sekali ini diundang, tetapi waktu di Paris tahun lalu kita juga diundang.
Dunia, paling tidak Uni Eropa melihat bahwa Indonesia memegang kunci di dalam bagaimana ASEAN mengadres isu Indo-Pasifik yang lebih inklusif dan apa namanya mementingkan kerjasama.
Dan itu saya baca beberapa media internasional.
Apa yang saya sampaikan di Stockholm kemarin.
Jadi Indo-Pasifik terlalu besar untuk dinikmati hanya oleh beberapa negara.
Dan itulah kira-kira bayangan ke depan dengan contoh sekarang.
tadi pertanyaannya dua ribu empat puluh lima
Jadi tidak ada pilihan lain.
Kalau kita mau relevan, kita masih relevan, kita mau kuat, bisa berperan, ya mau tidak mau.
Jadi memang kita perlu pelan-pelan menjadikan ASEAN itu lebih lincah tanpa harus mengorbankan the feeling of being one family.
Karena kalau kita pecah, kita nggak akan kuat.
Ini memang momennya bagi Indonesia.
Saya lihat setelah G20 nanti juga diundang ke G7.
Ini sangat penting menurut saya karena apalagi dengan situasi dunia seperti saat ini ada.
Kalau dulu kan ada kita selalu bagian dari gerakan non blok ya, non aligned movement antara yang barat dan yang negara-negara yang bagian dari pengaruh Uni Soviet.
Sekarang saya lihat itu ada Amerika Serikat.
Tapi juga ada China, inilah yang menjadi blok blok baru.
Sementara kita tuh di tengah-tengah merupakan ya sangat crucial karena trade route dunia ini.
Ini semua, Bu Retno, saya lihat itu Indonesia sebenarnya memegang kuncinya.
Nah, kalau ASEAN ingin menjadi lebih kuat, tadi kan ASEAN 2045 lebih kuat.
Kapasitas meningkatkan kapasitas ASEAN itu sendiri.
Bukannya ini sekarang momennya untuk melakukan transformasi dalam decision making, cara decision makingnya.
Khususnya dalam hal hal penting seperti masalah Myanmar ini.
Nah, saya lihat yang membuat ASEAN ini dianggap agak lama itu karena semua harus konsensus.
Semua harus ayo dialog, bisik-bisik, tidak ada semacam yang jelas.
Kita voting, ini apa yang kita harus lakukan, apakah Myanmar harus disanksi atau A, B, C, D, bagaimana?
Bukannya ini kesempatan buat Indonesia untuk menunjukkan kepemimpinannya.
Iya, betul. Jadi tadi saya lupa jawab di 2045 yang mau diperkuat itu apakah hanya budaya, politik, atau ekonomi.
Kalau menurut saya semuanya. Karena sebenarnya ASEAN itu kan berangkat dari ya kesamaan ya.
Terus kemudian ekonominya diperkuat.
Tapi ya, tapi tidak. Perdamaian sangat penting
Kita mau tidak mau juga harus mengadres mengenai masalah soliditas di dalam kita melihat situasi geopolitik.
Jadi saya kira semuanya dan yang tantangan juga.

Meningkatkan integrasi ekonomi di antara kita.
Tetapi karena ASEAN ini kuat, maka kita bisa manfaatkan untuk meningkatkan ekonomi dengan mitra kita.
Dan itu kuat sekali. Memang dari data kelihatan kuat sekali pertumbuhan interaksi ekonomi antara ASEAN dengan negara mitranya.
Jadi sorry, agak mundur sedikit.
Nah, sekarang balik, mau cepat atau bersama?
Jadi ada satu peribahasa yang mengatakan kalau kita mau lari cepat ya lari sendiri.
Tapi kalau kita mau berjalan lama, kita bisa berjalan bareng-bareng.
Nah, ini memang sebuah pilihan yang enggak.

Mau bersama nih, ya memang tidak bisa secepat.

Kalau sendiri kan kita lari cepat ya kita akan cepat.
Tapi kan ide dari ASEAN kan tidak lari sendiri kan.
Nah, oleh karena itu kita harus mencari titik tengahnya ada di mana.
Nggak mungkin juga organisasi seperti ASEAN terus menerus berlambat-lambat.
Kalau kita berlambat-lambat, maka kita tidak akan menjadi relevan lagi.
Maka kita tidak akan dihitung lagi sebagai kekuatan.
Dari kawasan ini. Jadi kita
maka kita tidak akan dihitung lagi sebagai kekuatan

Dan Indonesia bukan seperti itu.
Kita tidak ingin bermain dengan jargon saja.
Kita memang betul-betul ingin membumikan semuanya.
Nah, oleh karena itu, dan kadang-kadang dulu kita lihat ya di ASEAN.
Kadang-kadang kalau ada satu situasi sulit dimasukin di bawah karpet.
Jadi seolah-olah nggak ada apa-apa.
Yang penting akur, harmonis.
Jadi sekarang kita bilang sebuah keluarga itu harus berani menyampaikan pendapatnya.
Dan harus berani berbeda tanpa kita harus pecah.
Seperti kita keluarga.
Anak antara anak, anak dengan orang tua kan kita punya pendapat.
Tapi apakah kemudian perbedaan pendapat itu memecah keluarga?
Karena kita bonding kita sudah kuat.
Bahwa kita satu keluarga.
Dan itu yang harus diperkuat.
Nah, oleh karena itu kita sudah dalam beberapa tahun ini, terutama pada tingkat menteri ya.
Tingkat menteri luar negeri.
Itu pasti ada sesi di mana kita bicara sangat terbuka.
Terutama lately karena ada isu Myanmar pop up lagi.
Seperti misalnya kemarin saya host working dinner.
Itu diskusinya sangat terbuka.
Jadi sudah tidak lagi ayo kita taruh masalah di bawah karpet.
Dan saya juga senang melihat retreatnya leaders yang dipimpin presiden saat di Labuan Bajo.
Sangat terbuka, sangat candid, dan interaktif.
Jadi kalau dulu kan hanya baca statement.
Jadi sekarang lebih cair.
Sekarang lebih cair dan kita tidak malu untuk di dalam debat itu untuk berbeda.
Karena namanya demokrasi.
Jadi memang kita perlu pelan-pelan menjadikan ASEAN itu lebih lincah tanpa harus mengorbankan the feeling of being one family.
Karena kalau kita pecah, kita nggak akan kuat.
Dan tadi bicara mengenai ASEAN, kemudian di antara negara-negara yang saling berrivalitas.
Message presiden di awal keketuaan adalah kita tidak ingin jadi proxy.
Tapi bagaimana kita bisa menghindar?
Kita tuh pas di tengah-tengah dan kalau kita bicara mengenai security, kita kan sebenarnya tidak bisa.
Kita tidak membela diri.
Kita tidak bisa menghindar.
bahwa kita tidak bisa menghindar
karena kita di tengah tengah
karena kita di tengah kan kita enggak mungkin pindah
Kita nggak mungkin pindah kan.
Kita ada di situ.
Bagaimana kita bisa memainkan hubungan kita dengan semua pihak yang mereka saling bersaing dan message kita jelas.
Semua adalah teman kita.
Untuk teman, ada saatnya kita setuju.
Ada saatnya kita berbeda.
Optimis, tapi at the same time kita menyadari.
Dalam hal-hal yang penting.
Contohnya Myanmar ini.
Buktinya kan harus ada sesuatu yang out of the box itu.
Sampai saat ini tidak ada.
Seolah olah kita tuh helpless semua.
Sebenarnya kalau ditarik itu ya, apakah UN juga bisa menyelesaikan?
Jangankan ASEAN, UN pun nggak bisa.
Tetapi jangan lupa kalau kita lihat apakah ada kemajuan.
Gak gampang ya.
Kita berani mengatakan, I will engage all.
Itu tidak terjadi sebelumnya.
Tetapi saya berani mengatakan, Indonesia berani mengatakan.
Itu kita tidak mengada-ada.
Jadi kita menjalankannya.
Oleh karena itu kita meng-engage ada NUG, ada SEC-nya, ada ethnic armed groups-nya.
Kita engage semua.
Karena dengan mendengarkan, kemudian kita bisa membangun jembatan.
Walaupun saat ini kita belum bisa membangun jembatan.
Karena perbedaannya sangat lebar.
Dan ini didukung semuanya oleh ASEAN.
Jadi banyak behind the scene ya. Oh ya.
Capek juga dong kalau ini ya.
Karena di antara mereka.
Rasa saling tidak percayanya tebal sekali.
Yang ada adalah distrust.
Oleh karena itu kita bikinkan space masing-masing kepada mereka.
Untuk mereka bisa bicara dulu dengan kita.
Dan harus ada trust di antara stakeholder semuanya ini kepada ASEAN.
Kadang-kadang ASEAN oleh NUG dibilang kita sangat pro SEC.
SEC sampaikan bahwa kamu berhubungan dengan NUG, kamu pro.
Ini adalah partai yang mereka bertikai di Myanmar.
Our business is Myanmar kembali damai.
Dan menjadi negara anggota ASEAN yang bertanggung jawab.
Jadi untuk bantuan kemanusiaan ada kemajuan juga.
Yang dulunya kita tidak dikasih akses, sekarang ada akses.
Dan kemudian AHA Center bisa menyelesaikan joint need assessment-nya.
Dan kita sekarang sedang merancang bagaimana delivery-nya.
Karena kalau untuk delivery kan memerlukan jaminan keamanan.
Kan kemarin sebelum KTT kan misi bantuan kemanusiaan kita diserang.
Kita memang jalan pelan.
Jalan pelan, tetapi yang ingin kita lihat ada langkah maju.
Kalau orang nanya di bawah Indonesia masalah Myanmar akan selesai nggak?
Nggak akan selesai.
Itu masalah yang sangat dalam.
Tahun negara itu di dalam konflik.
Jadi fokus ke low hanging fruit yang common interest yang bisa seperti tadi human trafficking, Online scam, Low hanging fruit Try to keep, ya, betul. And then
Terus menyampaikan pesan, ayo dialog, ayo dialog.
Karena yang bisa menyelesaikan masalah Myanmar itu ya Myanmar.
Apa pun yang dilakukan, even UN nggak akan bisa.
Kalau tidak ada kesepakatan di antara mereka untuk menyelesaikannya. Sorry.
Timor Leste kapan akan di?
Kemarin ya saya lupa itu juga waktu KTT roadmapnya udah selesai.
Jadi sekarang tinggal bagaimana Timor Leste memenuhi roadmap tersebut.
Dan yang saya senang di dalam pertemuan kemarin.
Antusiasme atau komitmen dari negara anggota untuk membantu capacity building terhadap Timor Leste.
Agar cepat memenuhi kriteria yang di dalam roadmap itu sangat kuat.
Sorry, aku jelasinnya berapi.
Kita ASEAN bukan barang yang baru kan.
Ini selalu sesuatu yang memang berkaitan dengan identitas diri kita juga, peran kita.
Apalagi sekarang kita sebagai.
Dari ASEAN itu.
Ini kita rasa Indonesia harus melakukan sesuatu yang berbeda ya, think out of the box.
Tapi perasaan secara keseluruhan yang keluar lahir dari KTT ke-42 ini.
Semua masih optimis terhadap keberadaan ASEAN.
Bahwa kita itu memang relevan.
Diperlukan pada tatanan dunia yang sangat berubah.
Optimis, tapi at the same time kita menyadari.
Growth ini menurut saya menarik.
Karena kalau kita lihat sekarang dari sisi ekonomi, di sinilah pusat pertumbuhan.
Kita lihat begitu perekonomian di Eropa dan di Amerika Serikat babak belur ya, apalagi dengan perang dari Ukraine.
Dan juga inflasi yang begitu tinggi, mau tidak mau kita justru bisa menjadikan diri kita itu sebagai contoh lah.
Ke KTT yang ke-43.
Itu bersama mitra.
Nah, menurut saya di sinilah ASEAN bisa memperlihatkan relevansinya.
Karena kawasannya lebih luas lagi, Indo Pacific.
Apa kira-kira outcome yang ingin dicapai?
Pesan utamanya adalah satu, ASEAN harus tetap duduk di driving seat, sentralitas ASEAN.
Kemudian balik kepada tema.
Tema itu sebenarnya.
ASEAN Matters Epicentrum of Growth itu sebenarnya bisa dipakai even pasca keketuaan Indonesia loh.
Karena what we are doing right now is to make ASEAN Matters epicentrum of growth.
Jadi itu sebenarnya long lasting, lebih panjang.
Nah, karena kita ingin menunjukkan bahwa kita we are on the driving seat, setelah hasil KTT kita sudah cukup kuat, kita bawakan lagi ke mitra kita.
Oleh karena itu, terutama sebenarnya yang menjadi highlight itu biasanya AS kan.
EAS itu karena kita plus negara-negara besar di situ.
Kita ingin negara-negara mitra ini mendukung tujuan utama ASEAN.
Untuk menjadikan ASEAN Matters, untuk menjadikan Asia Tenggara sebagai epicentrum of growth.
Oleh karena itu Indonesia mempersiapkan dokumen untuk EAS itu ya judulnya ASEAN Matters Epicentrum of Growth.
Karena inilah yang kita perlukan.
Terus kemudian yang mitra kita mendukung kita.
Tentunya tidak bisa dihindari isu-isu geopolitik.
Ini dia.
Ini kan lebih ke fokusnya ke security.
Karena keamanan kan juga harusnya.
Karena bagaimana kita merasa aman, apalagi saya lihat ini kalau ada eskalasi, taruhlah dalam antara Rusia dan Ukraine.
Yang akhirnya juga.
Amerika Serikat dan Eropa juga terbawa bawa.
Dan juga dengan China.
Ini kan pasti ada pencarian afiliasi baru.
Nah, bagaimana supaya ASEAN ini tidak terbawa bawa, Bu Retno?
Karena mau tidak mau mereka ya taruhlah China.
Dengan dekat dekat dengan Rusia misalnya.
Taiwan nanti melihatnya ke Eropa dan ke Amerika Serikat.
This is gonna be one big mess gitu.
Saya melihatnya mungkin nggak pakai one big mess, tapi Well, this
One big challenge lah. Apa? It will be.
We will have a very interesting discussion. Bahasa diplomatiknya.
Begitu. Jadi.
Kita sudah dapat. Will impact our security. Iya.
Sudah bisa kita pastikan bahwa diskusinya pasti akan hangat.
Diskusinya pasti akan menyebut beberapa konflik.
Tidak hanya katakanlah di Ukraina.
Tetapi akan pop up juga isu terkait dengan Laut Cina Selatan.
Jangan lupa, ini posisi kita.
Jadi gini, oke, kita address satu isu berdasarkan hukum internasional.
Jangan double standard.
Kita hanya mikir satu hal.
Kemudian melupakan hal yang lain yang ada di depan mata.
Setiap hari orang dibunuh.
Karena perdamaian ini hanya akan tercipta.
Kan sudah ada pegangannya nih hukum-hukum internasional.
Apa pun lah yang disebut.
Tetapi kita harus uphold it consistently.
Karena kalau enggak ya tebang pilih.
Mana yang cocok akan diambil dan sebagainya.
Jadi tidak bisa dihindari bahwa isu geopolitik akan pop up.
Kita navigasi supaya kemudian akhirnya yang terjadi setelah perdebatan itu semua.
Yang mereka setuju untuk mendukung kita menjadikan ASEAN Matters dan Epicentrum of Growth.
Karena matters ini menjadi kepentingan mereka semua juga.
Kalau ASEAN tetap bisa memainkan sebagai motor bagi perdamaian stabilitas.
Yang untung bukan hanya ASEAN tetapi mereka juga. Seluruh dunia.
Jadi kita coba relate isu kita dengan isu mereka.
Kalau dulu itu diplomat hanya diajarkan untuk mengcompose language yang bagus.
Harus santun dan sebagainya.
Jadi mengawang-awang terus aja.
Sekarang tuntutannya tidak begitu.
Diplomat harus bicara konkret.
Nanti siapa yang datang?
September selain anggota ASEAN itu sendiri?
Siapa mitra-mitra yang dipastikan sudah?
Kita masih terus ya tentunya sampai kalau mengenai tingkat siapa yang akan hadir itu pasti sampai beberapa hari menjelang.
Tetapi plusnya itu kan ada Amerika, kemudian RRT, India, Australia, New Zealand, Jepang, Korea Selatan.
Banyak lagi lah.
Sebelum ke KTT, kita memiliki tantangan di satu level lebih rendah.
That will be in July.
Jadi pertemuan para menteri luar negeri yang komponennya hampir sama, bahkan lebih besar karena kita ada ARF.
Ya, ARF itu 28 negara kalau nggak salah.
Karena ada Korea Utara juga kita undang.
Dan itu akan menjadi pertemuan yang menarik.
Dan G7 juga kan kalau tidak salah.
Kita akan diundang.
Kita akan diundang ke Hiroshima sebagai mitra G7 dan kita konsisten.
Kita akan membawa sebagaimana waktu kita jadi presiden G20, kita akan membawa suara dan kepentingan dari Global South.
Jadi sudah waktunya suara dan kepentingan Global South betul-betul diperhitungkan dalam perhelatan dunia.
Ya, apalagi India sekarang menjadi salah.
Paling paling besar ini dari segi populasinya.
Mungkin terakhir, Bruno, karena kita kan sekarang tahun 2023 kita sudah lewat G20, nanti ada KTT ASEAN yang termasuk yang kedua.
Saya lihat dari dimulainya Presiden Jokowi memimpin Indonesia ini.
In the beginning ya, saya lihat mungkin tidak terlalu tertarik ya dalam aspek yang berkaitan dengan luar negeri.
Semuanya kalau friends ya friends with economic benefits dan lain sebagainya.
Tapi semakin ke sini itu seolah olah ada perubahan sampai misalnya ketemu dengan Putin, ketemu dengan Zelensky.
Jadi ada semacam inilah evolusi yang membuat pemerintahan ini jauh lebih berperan ya.
Saya ingin tanya, bagaimana evolusi dari dan peran serta cara.
Indonesia memainkan politik luar negerinya dan dengan siapa siapa mungkin mendapatkan baik itu masukan, kolaborasi, kerjasama seperti apa sih?
Kalau kita pada tingkat saya ya tentunya kita berusaha bermain dan sebagainya.
Tetapi di dalam bermain sekarang memang hitungannya lebih jelas ya.
Dalam artian saya adalah diplomat karir, jadi saya tahu sekali evolusinya.
Kalau dulu ini tidak hanya terjadi di Indonesia ya, tetapi apa namanya sebuah evolusi dunia.
Kalau dulu itu diplomat hanya diajarkan untuk mengcompose language yang bagus, harus santun dan sebagainya.
Jadi mengawang-awang terus aja.
Sekarang tuntutannya tidak begitu.
Diplomat harus bicara konkret juga.
Memang harus ada tetap apa namanya, pelajaran dasarnya tidak bisa dihindarkan.
Karena kalau tidak kita menjadi aneh.
Tetapi pada saat kita akan pergi atau akan meng-engage sebuah negara, itu kita betul-betul menghitung.
Oke, apa kepentingan kita?
Kira-kira mereka buat kita ke kita kepentingannya apa? Di mana?
Jadi semuanya udah konkret.
Dan Bapak Presiden kalau dilihat mungkin beliau agak jarang pergi ke luar negeri.
Beliau keluar negeri.
Itu biasanya melalui proses yang panjang.
Dalam artian beliau akan beberapa kali tanya kepada saya.
Saya ke sana tujuannya apa?
Hasilnya untuk rakyat apa?
Jadi yang ada di benak beliau itu rakyat.
Tetapi hubungan kita tidak kita korbankan untuk menjalin hubungan baik dengan semua negara.
Jadi sekali lagi, ini bukan hanya tren Indonesia.
Ini adalah tren dunia dan sampai pada titik kepala negara pun pada saat mereka bertemu.
Mereka tidak bicara hal yang mengawang.
Yaitu 1-2 menit pertama.
Setelah itu kita bicara mengenai ekonomi.
Oke, saya butuh ini, kamu butuh apa?
Di mana kita bisa kerjasama yang saling menguntungkan.
Kita tidak mudah ikut sana, ikut sini dan sebagainya.
Ini kepentingan saya.
Mari kita bekerja sama dengan siapa pun.
Di situ kita justru kalau menurut saya kita dihormati oleh negara-negara.
Kapasitas Kementerian Luar Negeri itu sendiri menurut Mbak Bu Retno bagaimana?
Karena kan sekarang language-nya harus bisa bernegosiasi, Oh, iya. Kalau negosiasi.
Kalau negosiasi kan pelajaran nomor satu.
Nah, sekarang yang kita perkuat adalah pemahaman mengenai ekonomi.
Jadi memang kalau dinegosiasi, bahkan sampai negosiasi ekonomi pun, perdagangan misalnya.
Negosiasi itu selalu ada diplomat kita yang mendampingi negosiasi.
Karena pada saat kita bicara even perdagangan, nggak bisa lepas dari geopolitik.
Pasti ada flavornya geopolitik.
Di situlah kita Kemlu selalu menjadi advisor dan menjadi bagian dari tim negosiasi Indonesia dengan negara lain.
Jadi kita juga mengubah orientasi kita, pelajaran baku kita, negosiasi politik luar negeri dan sebagainya tetap kita perkokoh.
Tetapi ekonominya itu juga kita perkokoh.
Karena ini adalah tuntutan.
Kalau kita tidak berubah, menjadi tidak relevan dong.
Dan di sini Indonesia harus mau tidak mau asertif.
Tidak boleh diam atau akhirnya ya.
Sehingga harus ada capacity building juga dalam SDM-nya.
Kita dulu tuh suka begini.
Saya, oh ini, oh saya nggak mau.
Pihak luar mengatakan, "Oke, jadi kamu maunya apa?"
Nggak ngerti kita.
Nah, kita balik sekarang.
Kalau kita bicara dengan negara lain, kita bilang saya maunya ini.
Kita bisa kerjasama kan untuk mencapai ini.
Jadi lebih enak.
Ya, lebih.
Tapi finally, challenge terbesar menjadi seorang menteri luar negeri saat ini.
Dengan begitu banyaknya problem geopolitik dan juga.
Karena tiba-tiba.
Tantangannya semakin besar ya.
Karena ya situasi geopolitik udah semakin besar sekali tantangannya.
Kemudian at the same time kita bertanggung jawab terhadap lebih dari 270 juta orang.
Thanks God bahwa ekonomi kita stabil.
Tetapi ekonomi hanya stabil.
Kalau politik kita stabil.
Nggak mungkin dong dalam situasi konflik misalnya.
Kita bisa stabil di ekonomi.
Nah, itulah yang ingin kita jaga.
Stabilitas politik, stabilitas ekonomi di dalam negeri.
Sehingga kalau kita di dalam negeri sudah kokoh, kita bisa bermain.
Saya selalu mengumpamakan kayak di RT lah.
Kalau keluarga kita udah kokoh, kita bisa ikut arisan, bisa ikut pertandingan voli, bisa ikut apa-apa.
Tapi kalau di dalam keluarga kita ricuh, ya pasti akhirnya kita hanya akan di dalam aja.
Nah, itulah Indonesia dan syukurnya kita kokoh sehingga kita bisa bermain banyak di dunia internasional. Iya.
Terima kasih banyak, Bu Retno, atas insight-nya luar biasa.
Dan memang ini semakin lama kita dituntut karena kita negara besar, mau tidak mau harus memiliki peran.
Dan harus memainkan peran.
Karena kesempatan ini mungkin tidak akan datang kembali.
Dan sekali kita.
Misalnya dianggap sebagai negara yang betul betul kuat dan punya inisiatif dan bisa berpengaruh.
Pasti berbeda ya cara dunia juga memandang Indonesia.
Kita harus betul menggunakan momentum ini.
Banyak, sukses.
Juga KTT.
sukses nanti juga ktt ke empat puluh tiga nya itu di jakarta
Dan semoga hasilnya juga sukses.
Dan bagus bukan saja buat Indonesia, tapi wilayah Asia Tenggara dan juga seluruh dunia.
Demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Terima kasih atas perhatian Anda.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan acara ini di cnnindonesia com.
Dan di YouTube CNN Indonesia Insight with Desi Anwar.
Sekali lagi terima kasih, stay safe.